Kalau misalkan lo pengen bantuin Pak Lemos, lo harus ke gubuk ke Jalan Melati.
Apa jangan-jangan itu Mike?
Mike pasti pengen jebak gue lagi.
Ki.
lo harus kejadian lo
lo harus kejadian lo
lo harus kejadian lo
Lu.
Tau gak? Apa yang lo lakuin itu sia-sia.
Jangan nyusahin diri lu sendiri.
Orang kayak Om Marsio itu gak punya hati nurani.
Dia tuh gak bakal peduli sama lo yang kehujanan atau kedinginan kayak gini.
Gue itu harus ketemu sama Om Marsio untuk cabut tuntutan itu.
Gak ada gunanya.
Lebih baik lu sekarang pulang ya.
Aku harus bagaimana?
Kenapa sih gue setiap kali dekat sama Putri?
Gue kenapa ya?
Tiap deket sama Dewa, gue selalu deg-degan kayak gini.
Put.
Lo harus hilangin perasaan pikiran yang macem-macem.

gue mau pergi dulu sebentar

kejadian dia kan
Aja.
Dewa! Hai! Ya, gue
nanti gue bakal jalanin
Sendirian.
Jangan.
nanti gue bakal jalanin

Gue harus jaga jarak dari Putri.
Dia itu saudara tiri lo.
Karena Putri cuma saudara lu.
Apa ini perasaan punya saudara?
Selama ini gue gak punya saudara.
Ini bukan perasaan suka.
Ini perasaan sesama saudara.
Papa masih waras gak sih?
Walaupun gue sama papa suka beda pendapat.
Bukan berarti gue yang nyelakain.
Dan Dewa punya buktinya.
Jadi sekarang lo lebih percaya sama Dewa?
Otak lo tuh udah dicuci, ngerti gak?
kakak sendirian udah nggak percaya
sepuluh menit lagi
aduh keras banget
Semoga aja deh Dewa kasih kabar baik.
Kalau misalkan lo pengen bantuin Pak Lemos, lo harus ke gubuk ke Jalan Melati.
Apa jangan-jangan itu Mike?
Mike pasti pengen jebak gue lagi.
Tapi kalau misalkan itu bener-bener bukan Mike dan dia pengen bener-bener bantuin gue, gimana ya?
Kamu jangan panggil saya Om. Kamu boleh panggil saya Papa.
Setelah sekian lama, Put, lo gak tahu siapa papa kandung lo.
Dan sekarang lo udah tahu.
Dan sekarang papa itu lagi menderita.
Gak bisa Putri biarin.
Putri gak bisa ngeliat papa menderita.
Dan yang pastinya.
Gue gak mau kehilangan papa.
Pokoknya Putri akan ke sana.
Putri bakal nemuin jawabannya.
Supaya papa tahu.
Putri bakal lakuin apa pun untuk papa.
Tolong lindungi Putri ya Allah.
Semoga Putri gak dijebak.
Lagi.
Pak.
Pak, Pak, coba berhenti, Pak.
Kayaknya di sini deh tempatnya.
Ini.
Ya, Pak. Iya, sama-sama.
Bener gak sih ini tempatnya?
Lo gak boleh mikir-mikir yang negatif.
Semoga orang itu benar.
Assalamualaikum.
Ya ampun.
Kok gue bisa jatuh ke sini ya?